Permisi, Pak Al.
Bu Rosa, ada tamu.
Suruh masuk aja.
Ah ya baik, kalau gitu saya panggilkan dulu ya, Pak.
Loh, ini kan Bu Putri.
Ya, ini namanya Bu Putri.
Nama panjangnya Elizabeth Putri.
Dia baru saja dari sini mengambil bayinya.
Melahirkan. Berarti sudah lahir bayinya, Ma.
Suster, saya minta alamat.
Maaf, Pak, untuk alamat Bu Putri.
Kami tidak punya.
Karena kemarin suaminya tidak mengisi data.
Tapi suaminya mengatakan mereka tinggal di Jakarta.
Ma, makannya, Ma.
kisah p mana yum
Mbak tadi. Pergi? Iya, pergi. Pergi bener-bener pergi.
Bilang cuma tadi ibu bilang saya mau ada perlu gitu.
Padahal tadi dia bilang katanya dia lagi gak enak badan.
Permisi dulu ya, Mbak ya. Oh iya.
Pergi ke mana sih?
Ternyata kamu sudah melahirkan.
Dan bahkan kamu sama sekali nggak bilang apa-apa.
Justru sekarang kamu bersama Ricky.
Kamu sungguh sudah tidak menghargai aku sebagai seorang suami, Elsa.
Padahal aku bertahan tidak ceraikan kamu sampai hari ini.
Karena aku masih berharap.
Kalau kamu itu mengandung putri.
Itu.
Tapi rasanya apa yang sudah kamu lakukan.
Membuat aku ingin berhenti untuk berharap.
Kita bilang kalau Elsa itu masih hidup.
Terus kita laporin juga mobilnya Ricky.
Kalau Elsa masih hidup.
Harusnya dia lapor polisi.
Kalau dia nggak lapor polisi, ini namanya tindakan kriminal.
Mau sarapan.
Nggak?
Udah tenang aja.
Enggak, tadi udah berangkat ke bengkel kok.
Jadi kamu gak bakal ditanya-tanyain sama dia.
Tapi Kak Angga nanya-nanyain soal aku ya, Kak?
Ya tadi sih nanyain.
Tapi aku bilang hari ini kamu gak ke kantor.
Karena semalam kamu tuh begadang.
Jadinya kamu bangun siang.
Ya Allah, Ren.
9,5. Aduh, demam kamu tinggi banget loh, Ren.
Coba kompres ya.
Kita ke dokter aja ya.
Aku istirahat di kamar aja ya.
Bentar lagi sembuh.
Aduh.
Tapi ini kamu demam banget.
Yaudah, sekarang kamu istirahat.
Tapi nanti kalau kamu tetap demam.
Kita ke dokter ya.
Udah, kamu tidur sekarang.
Mama keluar dulu, ya.
Tapi Mbak Catherine udah tahu belum ya?
Kalau Randy sakit.
Aku kasih tahu aja deh.
Siapa tahu kalau dirawat sama calon istri.

Akan lekas sembuh.
Pasti sekarang lagi nemenin Bella.
Lagi apa ya mereka?
Aku.
Atau makan bareng ya?

Mbak Catherine.
Mbak Catherine udah tahu belum kalau Randy itu sakit?
Iya, Mbak Catherine.
Tadi tuh tante cek suhunya ya.
itu aja sampai tiga puluh sembilan lima derajat
9,5 derajat.
Demam tinggi banget, Mbak.
Mbak Catherine kalau lagi nggak sibuk atau udah nggak sibuk.
Mbak Catherine bisa datang ke sini.
Semoga aja kalau Mbak Catherine datang ke sini.
Randy-nya lekas sembuh, Mbak.
Tante tunggu, Mbak.
Aku jadi kepikiran sama mama.
Aku telepon deh.
Dia pasti mau nyariin mama.
Karena tadi mama bilang gak enak badan mau.
Nggak mau ikut nganterin Rena.
Mungkin dia cuma nyariin mama.
Jangan cerita masalah yang dulu ke Andin ya.
Karena kan ini juga.
Masih belum pasti.
Aku mau cari tahu kebenarannya dulu.

Apa mama pergi ke rumah sakit?
Oh, nggak apa-apa, Mama baik-baik aja kok, Andin.
Iya, tadi mama rencananya.
Mau ke makam papa.
jadi kamu jangan khawatir
Nanti mama pulangnya sama Al kok.
Alhamdulillah untungnya mama gak kenapa-napa.
Aku tuh takut kalau mama tuh sakit.
Terus mama pergi ke rumah sakit sendirian.
Iya, udah kamu jangan khawatir ya.
Yaudah, yang penting mama gak kenapa-napa.
Permisi, Pak Al.
Bu Rosa, ada tamu.
Suruh masuk aja.
Ah ya baik, kalau gitu saya panggilkan dulu ya, Pak.